Ya, kita masuk ke informasi yang pertama, pemirsa. Unit Jatanras Polrestabes Surabaya menangkap pengendara ojek online.
Yang melakukan tindakan asusila terhadap penumpangnya sehingga korban melompat dari motor.
Dan tersangka ternyata pernah ditangkap oleh Polres Sidoarjo atas kasus pencurian celana dalam wanita.
Bella Fitria, warga Simokerto, Surabaya, nekat melompat dari motor setelah pengendara ojek online yang ditumpanginya meraba pahanya.
Insiden pelecehan seksual yang dialami Bella ini viral di media sosial.
Tak butuh waktu lama, Polrestabes Surabaya menangkap tersangka setelah menerima laporan korban.
Kepada polisi, tersangka mengaku baru sekali melakukan tindakan asusila. Satu. Berapa orang saja? Cuma satu. Yakin itu? Sudah peristiwa? Yakin. Beneran. Waktu itu kenapa kok raba-raba itu, Mas? Semua. Nafsu itu? Enggak nafsu. Cuma khilaf. Kasat Reskrim Polrestabes Surabaya AKBP Sudamiran menyatakan
Mengatakan tersangka tindak asusila tersebut memang terdaftar sebagai driver ojek online.
Dari catatan kepolisian, tersangka merupakan residivis yang pernah ditangkap Polres Sidoarjo atas kasus pencurian dengan kekerasan dan pencurian celana dalam wanita.
Tersangka hasil penyidikan ternyata seorang residivis, baik residivis pencurian dengan kekerasan juga.
Pencurian celana dalam wanita.
Ya, ini benar terdaftar, cuma motornya yang terdaftar, tapi yang dipakai malam itu motornya saudaranya.
Polisi menyita barang bukti 2 unit motor, 2 helm, serta 1 unit ponsel yang digunakan pelaku untuk mengoperasikan aplikasi ojek online.
Selanjutnya, polisi akan melakukan tes kejiwaan untuk mendalami motif pelaku melakukan tindak asusila tersebut.
Rudin Ulwi.